Informasi terkait temuan KRI Nanggala 402 dan gugurnya seluruh awak kapal disampaikan.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto saat mengadakan jumpa pers bersama dengan Kepala
Staf TNI AL Laksamana TNI Yudo Margono dan Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Di Base Ops Lanud TNI AU I Gusti Ngurah Rai, Badung, Bali, Minggu malam. Temuan ini didasarkan citra.
Bawah air dari multibeam sonar dan magnetometer dari KRI Rigel. Kemudian diperkuat dengan bantuan
ROV dari kapal MV Swift Rescue milik Singapura di kedalaman 838 meter. Telah diperoleh citra yang telah dikonfirmasi.
Bagian luar badan tekan. Kemudi selam timbul, bagian kapal yang lain termasuk baju.
Keselamatan awak kapal MK 1.
Awaknya telah gugur.
Sementara itu, Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono menjelaskan temuan KRI Nanggala 402.
Pada pencarian hari keempat atau pada Minggu dini hari dengan temuan bukti berupa rescue suit atau baju.
Penyelamat MK-11 yang keluar dari kotak penyimpanan di dalam kapal. Bahkan hasil citra bawah air.
Menunjukkan badan kapal terpisah menjadi tiga bagian, yakni bagian badan buritan hingga badan kapal bertekanan.
Ini adalah kalau ini.
Ini adalah pakaian escape suit MK11 yang tadi ini diambil oleh ROV-nya MV Swift Rescue.
Ini tadi dijepit ya, dijepit. Nah, ini sempat keluar, kemudian dijepit.
Ini adalah ini badan kapal, cuma memang tidak terlalu terang.
Nah, ini yang tadi disampaikan, ini adalah bagian belakang yang tidak berbadan tekan.
Jadi ini adalah kemudi horizontal, ini kemudi vertikalnya.
Nah, ini badan kapal.
Ya, bagian buritan kapal.
Yang ini yang lepas dari badan utamanya, yang berbadan tekan.
Untuk memudahkan proses pencarian hingga evakuasi,
Kepolisian mendirikan posko SAR di Dermaga Celukan Bawang, Buleleng, Bali, dan di Banyuwangi.
Dengan hal itu tentunya kami terus akan melakukan segala yang bisa kami lakukan.
Untuk bisa melanjutkan apa saja yang bisa dilakukan dalam rangka menindaklanjuti proses pencarian ini.
Saat ini kami telah mendirikan dua posko, yaitu posko SAR di Pantai Dermaga Cilobawang.
Kabupaten Buleleng dan Posko Sar Polri di Pelabuhan Banyuwangi.
Dengan ditemukannya badan KRI Nanggala 402,
Pihak TNI AL telah mengirimkan permintaan kepada ISMERLO atau International Submarine Escape and Rescue Liaison Office.
Yang merupakan organisasi di bawah NATO untuk membantu penyelamatan atau pengangkatan KRI Nanggala 402.
Penyebab tenggelamnya KRI Nanggala 402 disampaikan pihak TNI bukan merupakan human error.
Melainkan akibat faktor cuaca.
KRI Nanggala 402 akan diupayakan diangkat sebagai evaluasi terhadap kapal selam.
Yang dimiliki TNI AL.
Tim Liputan, CNN Indonesia.